Kalau ke daerah, saya senang USG itu sudah ada di puskesmas.
Masuk ke rumah sakit lagi, saya lihat baik di provinsi maupun kabupaten kota.
Sudah ada MRI, sudah ada mamogram, sudah ada cath lab.
Tapi selalu keluhan di daerah, utamanya di provinsi-provinsi kepulauan.
Selalu adalah dokter spesialis.
Dalam 6 bulan ini, kalau ke daerah, secara mendadak saya masuk ke rumah sakit.
Kadang belok ke puskesmas.
Alat-alat yang diperlukan seperti misalnya USG, itu sudah ada di puskesmas.
Masuk ke rumah sakit lagi, saya lihat baik di provinsi maupun kabupaten kota.
Sudah ada MRI, sudah ada mamogram, sudah ada.

sudah ada mri sudah ada cat lab
Tapi selalu keluhan di daerah, utamanya di provinsi-provinsi kepulauan.
Selalu adalah dokter spesialis.
Ini menjadi PR besar kita menurut saya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.